Kita ke informasi lain, Kementerian Dalam Negeri memberikan penghargaan kepada pemerintah Provinsi Kepri sebagai pemerintah daerah yang memiliki realisasi belanja tertinggi sepanjang tahun anggaran 2000.
Penghargaan diterima langsung oleh Gubernur Ansar Ahmad dalam rapat koordinasi keuangan daerah yang digelar oleh Direktorat Jenderal Bina Keuangan Daerah di Hotel Bidakara, Jakarta pada Kamis 2 Juni 2022.
Pemerintah Provinsi Kepulauan Riau menerima penghargaan dari Kementerian Dalam Negeri sebagai pemerintah daerah yang memiliki realisasi belanja tertinggi sepanjang tahun anggaran 2020.
Untuk itu, Gubernur Provinsi Kepri Ansar Ahmad juga terus menginstruksikan ke seluruh organisasi perangkat daerah agar gerak cepat dalam penyerapan.
pemerintah provinsi kepulauan riau menerima penghargaan dari kementerian dalam negeri yang menerima penghargaan dari kementerian dalam negeri yang menerima penghargaan dari kementerian dalam negeri yang menerima penghargaan dari kementerian dalam negeri
Ini kan jadi motivasi bagi kami lah ya di Provinsi Kepri atas penganugerahan penghargaan ini.
Saya kira ke depan kita akan terus memacu ini dengan membangun kolaborasi yang lebih baik bersama semua OPD, organisasi perangkat daerah yang kita miliki.
Dan penghargaan ini saya kira bukan hanya sebagai

Tapi kalau bicara APBD kan memang kita bicara proses yang panjang.
Mulai dari perencanaan, menentukan pilihan-pilihan prioritas, apalagi di masa-masa pandemi COVID kemarin itu.
Untuk membiayai pandemi COVID, menangani COVID, kemudian program-program pemberdayaan ekonomi itu menjadi prioritas kita.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian juga mengapresiasi pencapaian para kepala daerah.
Ia berharap para pemimpin daerah bisa memanfaatkan peluang dengan terkendalinya pandemi untuk meningkatkan pendapatan daerah.
Kanan kita kepada daerah, segera manfaatkan peluang dengan terkendalinya pandemi COVID-19 untuk memacu pertumbuhan ekonomi daerah masing-masing.
Dengan cara mencari peluang untuk meningkatkan pendapatan.
Begitu pendapatan sudah diperoleh.
Segera belanjakan agar ada uang beredar, ekonomi bergerak.
Saat ini pemerintah Provinsi Kepulauan Riau terus memaksimalkan penyerapan anggaran pendapatan belanja tahun 2020.
Selain itu, angka ekspor Provinsi Kepulauan Riau juga meningkat.
Data Badan Pusat Statistik 2021 menunjukkan nilai ekspor Kepulauan Riau di April 2021 mencapai 1.380,60 juta.
kepulauan riau juga mencapai rp satu sembilan ratus sembilan puluh enam puluh juta dibanding bulan maret dua ribu dua puluh satu